Ya, sebanyak 16 juta lebih warga Ekuador kini berduka.
Sabtu malam 16 April, gempa berkekuatan 7,8 skala Richter telah mengguncang negara Amerika Latin itu.
Ini kali pertama Ekuador diguncang gempa besar.
Total korban hingga hari ini mencapai 272 orang tewas.
Sedikitnya 2.000 korban terluka.
Sejumlah bangunan, rumah, jembatan, dan seluruh fasilitas umum hancur.
Kota terluas di Ekuador, Guayaquil, adalah daerah yang paling terpukul gempa.
Sedangkan wilayah pesisir yang terkena dampak paling parah adalah wilayah Manta.
Tentara dan 4.500 polisi nasional dikerahkan pemerintah Ekuador untuk proses evakuasi.
Palang Merah Ekuador juga telah memobilisasi lebih dari

Cariñoso, solidario.
saya berterima kasih kepada keluarga yang telah kehilangan seorang orang yang dikenal
Prioridad de prioridades es salvar vidas humanas.
Pero por supuesto hay otras muchas connotaciones de una tragedia como la que hemos vivido.
Ausencia de servicios básicos, falta de agua.
Vituallas, electricidad.
Etcétera, todo eso está.
Estamos atendiendo. El país ha sido declarado en estado de excepción.
Beberapa negara tetangga seperti Venezuela, Chili, Meksiko, dan Kolombia.
Memberi bantuan berupa pinjaman uang, tim medis, hingga ahli psikologi.
Untuk mengatasi trauma pada korban.